Satu hari jelang penyelenggaraan balapan Formula E di Jakarta International E-Prix Circuit Ancol, Jakarta Utara.
Sejumlah persiapan sudah mulai dilakukan oleh para tim-tim balap Formula E seperti yang ada di kiri saya.
Total ada 11 tim balap yang nantinya berpartisipasi dalam ajang Formula E seri ke-9 di Jakarta ini dengan total sekitar 22 pembalap yang berpartisipasi.
Di mana persiapan ini memang dilakukan oleh para tim untuk menyiapkan mobil untuk bisa besok beradu cepat di sirkuit sepanjang 2,4 km dengan total 18 tikungan ini, 10 tikungan kanan dan juga 8 tikungan ke kiri.
Nah, beberapa mekanik bisa dilihat mereka melakukan pekerjaan sesuai dengan job desk masing-masing, seperti melakukan pembersihan bodi, pemasangan bodi, pemasangan rem, pemasangan ban, dan lain sebagainya, sampai dengan urusan software dari masing-masing tim-tim balap yang ada.
Nah, saat ini saya sudah ada di sekitar pit box ataupun pit lane yang merupakan tempat para pembalap nantinya mengatur strategi sebelum melakukan balapan.
Ini ada tim dari Avalanche Andretti Formula E, sebelah situ ada tim Venturi Rocket, dan di depan sana ada tim dari Formula E Mercedes EQ yang saat ini memimpin klasemen tertinggi.
Di mana Stoffel Vandoorne menjadi pemuncak klasemen saat ini dan teman satu timnya yaitu Nyck de Vries.
Juga memiliki darah Indonesia, sehingga ini menjadi salah satu daya tarik bagi orang Indonesia untuk melihat para tim-tim balap dan juga para pembalap yang akan berlaga di sini.
Dan saya juga akan menunjukkan kesiapan lainnya dari tim-tim balap yang ada di sebelah sana.
Itu ada satu mobil Formula E dari tim Nissan yang sedang dikeluarkan dari pit lane untuk dilihat kesempurnaannya seperti apa.
Dan di depan sana juga ada race control, tempat regulator balapan ini menentukan jalannya balapan nanti seperti apa.
Mekanisme ataupun skema balapan akan dijalankan seperti apa tergantung dengan kondisi cuaca, lalu juga dengan kesiapan tim, dan lain sebagainya.
Kita juga ingin melihat bagaimana kesiapan sirkuit terkait dengan infrastruktur sendiri.
Tadi saya melihat sudah hampir rampung, hanya tinggal penyempurnaannya saja, dan beberapa tempat penyuplai listrik yang disokong oleh pihak PLN sebesar 7 juta volt ampere juga sudah terlihat.
Dan memang PLN sendiri menggelontorkan dana sekitar 7 miliar rupiah.
Untuk bisa menyuplai listrik dari energi listrik bersih, energi baru dan juga terbarukan dari sejumlah pembangkit listrik, mulai dari pembangkit listrik tenaga air.
Lalu pembangkit listrik tenaga panas bumi ataupun geotermal yang dikelola langsung oleh tiga gardu induk yang ada di wilayah DKI Jakarta.
Dan kita akan melihat seperti apa persiapan lebih lengkapnya karena besok sekitar pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Seluruh tim balap ini akan mulai adu kompetisi di Jakarta International E-Prix Circuit, Jakarta Utara.